Inilah video transaksi sistem barter yang dilakukan oleh Muhammad Ikhwan.
Warga Pinrang, Sulawesi Selatan.
Ihwan menukar dua buah badik dengan mobil Jeep full variasi.
Yang harganya berada di kisaran 50 juta rupiah.
Di video lain juga nampak Ihwan membarter badik miliknya.
Dengan sebuah sepeda motor jenis trail.
Iwan menyebut badik miliknya ditukar kendaraan oleh sesama pecinta badik.
Yang dianggap pusaka.
Badik merupakan pisau panjang yang dikembangkan oleh masyarakat suku Bugis dan Makassar.
Ikhwan mengaku badik yang ditukarkan memiliki nilai histori.
Dan bahannya terbuat dari material gading yang terbilang langka.
Saya tukar dengan kendaraan, kalau dengan mobil ada dua body.
Yaitu badik blue dengan badik bencong.
Kalau dengan motor ada rata-rata satu.
Ubah jadi satu motor.
Di rumahnya, Ikhwan mengoleksi sekitar 50 buah badik berbagai jenis.
Dia kerap mengikuti pameran-pameran benda pusaka di berbagai daerah maupun provinsi.
Dirinya mengklaim sejak 5 tahun terakhir sudah memiliki 2 mobil dan 3 kendaraan roda 2.
Hasil barter dengan badik miliknya.
Dari Grogol, Sukoharjo, Jawa Tengah, ratusan knalpot brong atau knalpot bising.
Hasil sitaan polisi disulap menjadi patung elang raksasa.
nalpot bronk atau kenalpot bising adalah badik yang dikembangkan oleh badik
Atau knalpot bising sitaan biasanya langsung dimusnahkan dengan cara dipotong atau digilas dengan alat berat.
Gagasan untuk membuat patung elang raksasa ini muncul setelah Silno pembuatnya dapat pesanan dari Polres Sukoharjo.
Pihak kepolisian menginginkan untuk dibuatkan monumen knalpot brong.
Ide ini muncul karena Silno sebelumnya sering mendapat pesanan membuat patung hewan.
Patung dengan tinggi 3 meter dan lebar 3,5 meter ini menghabiskan 200 knalpot hasil sitaan polisi.
Tim Liputan CNN Indonesia.